Subdit 4 Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya menangkap pelaku.
Pasca menerima informasi ada wanita bersimbah darah.
Di sebuah warung ayam goreng di Kampung Kemejing, Surakarya, Kabupaten Bekasi.
Pelaku ternyata karyawan korban yang baru bekerja 5 hari.
Dari informasi yang dihimpun, petugas kemudian mengejar pelaku.
Menuju wilayah Subang yang menjadi lokasi persembunyiannya.
Kurang dari 24 jam, petugas akhirnya menangkap dua pelaku pembunuhan berinisial HK.
Tahun dan MA 22 tahun.
Sementara anak korban yang turut diculik kedua pelaku.
Ditemukan tak jauh dari lokasi penangkapan.
Anak korban yang masih berusia 17 bulan kemudian dikembalikan kepada pihak keluarga.
Isak tangis pecah saat proses serah terima anak korban.
Keluarga merasa terharu karena anak yang diculik dapat kembali dalam kondisi selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.